Yang lagi hangat-hangatnya atau saya bilang yang masih hangat-hangatnya karena sudah berlangsung beberapa hari adalah
Tweet war Wakil Ketua DPR Fadli Zon versus dengan Menteri Kelautan Susi Pujiastuti.
Nah, cuitan Fadli Zon terkait dengan penenggelaman kapal yang seolah menjadi keberhasilan Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Ini kemudian ditanggapi sinis oleh Menteri Susi.
Tweet war Fadli Zon versus Susi sejak 7 Februari tersebut masih menjadi sorotan netizen sampai dengan hari ini.
Inilah cuitan Wakil Ketua DPR, Fadli Zon, yang membuat Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti jengah.
Cuitan ini diunggah Rabu 7 Februari.
Cuitan Fadli Zon tentang penenggelaman kapal dan jumlah populasi ikan yang meningkat.
Seolah menjadi keberhasilan Kementerian Kelautan dan Perikanan.
5 jam berselang, pernyataan Fadli Zon ditanggapi Susi Pudjiastuti.
Susi membalas pernyataan tersebut dengan mempertanyakan.
Tolak ukur keberhasilan yang sudah dilakukan Fadli Zon.
Pertanyaan Susi dijawab Fadli Zon dengan menyebut keberhasilan yang telah ia lakukan tertuang dalam 3 buku.
Ia juga turut mengunggah gambar poster undangan peluncuran buku berjudul Berpihak pada Rakyat pada 8 Februari.
Ia mengundang Susi untuk hadir dan mengkritiknya langsung dalam acara tersebut.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Fadli menyatakan tak merasa
Salah dengan cuitannya.
Ia menyebut hanya mengkritik kondisi perikanan Indonesia.
Dan justru Susila yang terlalu terbawa perasaan alias baper menanggapi cuitannya.
Entah siapa yang baper, yang jelas saling balas cuitan Fadli Zon.
Dan Susi pun membuat netizen Twitter ikut baper.
Warganet pun tak mau ketinggalan berkomentar.
Sebagian mendukung Fadli Zon, tetapi tak sedikit pendukung Susi.
Yang juga mempertanyakan bagaimana bisa sebuah
Digunakan sebagai tolak ukur kemakmuran rakyat suatu negara.
Tiffany Raitama, CNN Indonesia.
Bang Henry, selamat malam dengan Tiffany.
Selamat malam, Tiffany.
Bang Henry, kita akan bahas tweet war antara dua tokoh besar ya.
Ada Fadli Zon, Wakil Ketua DPR, kemudian Menteri Susi.
Kalau misalnya ngelihat tweet war antara dua pejabat elit politik, masuk yang baper juga?
Kan itu adanya di dunia maya.
Tidak perlu perasaan kita yang ada di dunia nyata ini.
Masuk ke dunia maya menurut saya.
Nggak perlu ikut-ikutan juga ya.
Tiff, nggak perlu, Tiff.
Oke, tapi kalau misalnya Anda lihat bagaimana pengguna media sosial sebagai alat.
Untuk memberikan.
Melempar kritik politik oleh elit-elit politik atau mungkin pejabat-pejabat publik.
Kita harus nanggepinin sebagai penonton nih, sebagai masyarakat, ini wajar atau nggak wajar?
Ya, menurut saya sih wajar saja.
Karena kan sifatnya individual.
Kemudian masalah kemudian adalah hak asasi juga.
Hanya saja memang pada saat kita memiliki akun akun media sosial.
Dituntut kedewasaan lebih gitu.
Nah, para pejabat-pejabat negara ini harusnya sih memberikan contoh ya.
Kalaupun mau berdebat sebaiknya di ranah dunia nyata saja yang tidak perlu melalui media.
Jadi kalau langsung kan lebih enak.
Oke, atau kalaupun mau debat di dunia maya, debatnya harus apa?
Berdasarkan data gitu.
Berdasarkan data, kemudian berdasarkan hal-hal yang memang ada fakta di lapangan.
Dan yang paling penting berguna untuk masa depan gitu kan.

Juga.
Kalau ngomongin kritik atau misalnya apa?
Boleh boleh saja.
Posisi?
Kritikan boleh.
Dan itu boleh-boleh saja dilakukan.
Bahkan asal kritikan itu menggunakan data kan akan lebih bagus.
Hanya saja perdebatannya lebih menguat kepada peran nantinya kira-kira ke depannya gimana.
Jadi jangan sampai debatnya itu tidak ada solusi di ujungnya.
Hanya masalah menang kalah aja.
Nah ini kan yang nggak pas sebetulnya.
Mereka kan pejabat negara gitu.
Harusnya pada saat debat ini menghasilkan solusi yang bagus untuk masyarakat.
Sehingga ada nilai positif.
Atau dimulai dari debat di dunia maya, nanti baru di dunia nyata ya. Ada.
Ada kelanjutan.
Tapi kalau kita ngomong ke dalam sebuah demokrasi.
Artinya dengan kehadiran debat debat di dunia maya.
Lempar-lempar isu kritik di dunia maya.
Seperti ini yang dilakukan oleh elit politik.
Melihatnya sebuah hal yang positif atau negatif?
Untuk demokrasi ya.
Kita harus lihat ini sebagai suatu hal yang positif.
Selama ada solusi.
Negatif bila tidak sama sekali tidak ada solusi dan lebih banyak berbicara tentang hal-hal negatif.
Mempertahankan ego tanpa memberikan jawaban terhadap permasalahan yang diperdebatkan.
Sekarang masalahnya, Tiff, kalau mereka sebagai individu.
Itu boleh-boleh saja.
Tapi kan mereka ini berdua adalah pejabat negara.
Jadi ini harus digarisbawahi dan harus dimengerti oleh mereka berdua.
Sehingga pada saat mereka berdebat walaupun di media.

Pasti akan diperhatikan oleh masyarakat gitu.
Berarti kalau misalnya kita ambil contoh yang paling baru, yang paling grass, yang lagi hangat-hangat.
Ini kan ada antara Fadli Zon kemudian ada juga Menteri Susi.
Artinya yang mengkritik mungkin harus kasih, oke kasih contoh kayak gini loh mungkin yang benar.
Nah iya juga gini lah.
Sebaiknya kalau pejabat negara ya tidak.
Perlu melakukan tweet war seperti masyarakat yang lainnya.
Berbicaralah di ranah formal yang bisa menghasilkan solusi-solusi cepat dan nyata.
Itu menurut saya.
Oke, Bang Henry, kalau misalnya Anda melihat kita ada di era digital, ada media sosial di tengah-tengah kita.
Melihat kehadiran media sosial di antara orang-orang yang sering beradu pendapat di timeline gitu ya.
Anda melihatnya ini lebih seperti apa?
Atau justru ini sebenarnya mereka gunakan untuk menjatuhkan lawan?
Sebenarnya sih mereka mempertahankan citra pribadi yang pertama ya.
Kemudian yang kedua adalah menunjukkan jati diri.
Yang ketiga mungkin kalau misalnya ada keinginan untuk menjatuhkan lawan ya.
Mudah-mudahan sih nggak ada lah ya.
Tapi lebih ke eksistensi pribadi sih yang jelas kalau media sosial itu tuh.
Eksistensi dan orang-orang mungkin netizen yang lain justru jadi apa, terhibur kali ngeliat tweet war kayak
Kan melihatnya juga jadi seru-seruan aja.
Seru-seruan ya.
Dan masing-masing Fadli Zon maupun Menteri Susi kan punya follower sendiri.
Dan saya yakin karakternya bisa saja sama.
Mungkin saja pada saat mereka melakukan streetwork ada beberapa ilmu-ilmu yang didapat dari situ ya.
Bagaimana cara menghadapi lawan bicara di media sosial.
Oke, terima kasih Bang Henry sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.